Gak takut. Dek. Dek, yalah kok kamu kabur duluan. Dor, Dor. Apaan sih? Kita kabur yuk.
Kabur. Gue takut nenek-nenek keluar dari cermin. Mending kita kabur yuk. Ngajakin makan bubur.
Kabur. Ayo. Ayo kabur yuk. Ayo, Bang. Bang. Wah, atasan ngajakin makan bubur, gue tinggal sendirian.
Dicek lagi coba. Ah, ada main asal jeplak aja. Aduh, gimana Bu Endang? Apalagi Bu Endang yang hilang? Apa RT?
Dompet sama perhiasan saya hilang, Pak RT.
Padahal perhiasannya palsu ya semua ya. Asli, asli Pak RT, asli. Tapi asa aneh dah kalau menurut saya.
Mana ada hantu bisa ngambil barang kayak maling gitu. Pak RT, Pak RT, tadi hantunya ada.
Di situ beneran gak bohong saya, beneran kan, Dam? Ya, hantunya di situ, Pak RT.
Ini kayak cermin yang di rumahnya Bu Ranti. Iya Pak RT, ini cermin yang ada di rumah Bu Ranti. Tadi saya
Nemu di jalan, terus saya ambil. Mungkin Bu Ranti tadi buang di jalanan. Oh gitu. Coba saya cek dulu.
Hehehe, ganteng juga ya. Mirip Ferry Maryadi, cuman berewokan aja, agak tua. Kalau Ferry Maryadi kan ganteng banget.
Banyak cewek-cewek yang mau lagi. Aduh, Pak RT, Pak RT mah ganteng dari lahir kali.
Kalau saya mah rada aneh dah, bingung. Masa iya ada hantu keluar dari cermin, ngambil barang, terus masuk.
Lagi ke cermin. Coba itu hantu apa kayak gitu? Aduh, kok hantu dari cermin? Bu Endang, saya mohon izin.
Saya menyita cermin ini untuk dijadikan barang bukti dan juga penelitian. Nanti akan saya kabarkan.
Secepatnya ya. Iya, Pak RT. Saya minta tolong ya, Pak RT. Minta tolong barang-barang saya kembali ya, Pak RT.
ya pak rt minta tolong ya pak rt minta tolong barang barang saya kembali ya pak rt ya pak rt minta tolong barang barang saya kembali ya pak rt

Kartunnya. Aku juga.
Makan.
Cermin gini ada hantunya.
Gantengnya gini saya tuh kayak Kevin Julio.
Kasepan Ferry Maryadi begini mah.
Mana sisir ya?
Tadi ada sisir.
Nggak usah nyisiran juga.
Pak RT udah ganteng.
Duda paling keren sedunia.
Ini mah tipuan kamera, ini mah refleksi.
Ini amit amit amit amit.
Ada hantu nenek-nenek di rumah.
Keluar dari kaca.
Sing demi ini mah. Aku ngeliat sendiri itu hantunya keluar dari kaca. Ini.
Peot, aduh, dicolok kempot dicabut ngikut. Ah, geuleuh. Jangan-jangan hantu nenek-nenek itu sama.
Yang kayak diceritain sama Rafa. Iya sama. Hantu nenek-nenek dari cermin antik. Ayah, hantu itu udah bikin hilang.
Barang-barangnya Tante Ranti loh. Waduh, jangan-jangan barang kita juga. Aduh. Udah yuk kita cek rumah. Ayo cepetan, cepetan.
Ayo, ayo, ayo. Ya Allah, Bella, April, barang-barang kita habis nih. Aduh, ya Allah. Lihat itu, nggak ada.
Sisanya kemalingan. Aduh. Ayah, kejadian ini sama yang kayak di rumah Rafa. Iya. Makanya ayah juga bingung.
Aduh, rumah Rafa kemalingan, rumah Adam kemalingan, sekarang rumah kita kemalingan habis segala TV.
Ini aduh. Banyak banget ya yang diambil, Om. Bukan banyak lagi, habis-habisan. Tapi kok bisa ya, ya?
Aduh, mana boleh ngumpulin puluhan tahun tuh. Aduh, beak aing mah teu boga.
Naon deui banda kumaha deui, untung kamu masih ada. Sekarang.
Ada apa, Pak RT? Rumah saya kemalingan. Kok bisa? Itu dia, gara-gara cermin ini nih. Hah?
Masa? Pak RT, ada apaan sih? Masih ya we capek aing ngeledangan anak. Jadi cermin ini saya ambil dari
Rumahnya Bu Ranti. Bu Ranti rumahnya kemalingan. Saya ambil dari rumahnya Bu Endang. Kemalingan juga saya pindahin ke sini.
Saya kemalingan. Iya Pak RT, tapi gimana ya? Duh, tuh kayaknya cermin.
Dor, ya udah, lu kan anak buah gua. Angkat cerminnya.
Kagak mau ah, bos aja. Eh, kamu tuh mau nggak dipecat sama
buat yang nangguah
oh nangguah tapi kamu tandain
Nah gitu, angkat aja. Anak buah sih anak buah. Honor kalau ditambah-tambahin. Terus sana. Pak, Pak, tak pamit dulu, Pak.
Gimana nih, Bel?
Kalau warga kemalingan lapor ke RT.
Kalau RT kemalingan lapornya ke mana?
Geus beak.
Tuh ada paku tuh. Yuk.
Ini lu aja deh.
Lho, tempat serakah.
Geseran ke sana apa sedikit.
Aku juga capek, emangnya kamu aja geseran sedikit.
Yang ada juga aneh yang capek.
Ente enak menyuruh-nyuruh.
Lah yang capek kan.
Sidik juga capek.
Pada berisik aja lo.
Udah rapi tuh.
Minggir, minggir.
Minggir, gue mau tidur.
Wah, nggak bisa begini nih.
Lu minggir, lu minggir.
Waduh, kok serakah banget sih?
Emang lo doang capek?
Gue juga ngantuk nih.
Itu yang dibilang sama Pak RT.
Itu di cermin ada nenek-nenek, bos.
Yang namanya nenek-nenek, kakek-kakek, anak-anak, engkong-engkong, tua bangka semuanya juga ada.
Di kampung ini.
Pak RT bilang nenek-nenek itu keluar dari cermin.
ya udah yuk
Udah yuk, kalau gitu kita mesti kabur. Aku juga takut.
Eh, Dek. Dek, yalah kok kamu kabur duluan?
Dor, dor. Apaan sih? Kita kabur yuk.
Kabur. Gue takut nenek-nenek keluar dari cermin. Mending kita kabur yuk.
Ngajakin makan bubur?
Kabur. Ayo, ayo kabur yuk.
Wah, atasan ngajakin makan bubur, gue tinggal sendirian.
Ah, kagak jelas.
Nenek mau duduk sini. Ya udah deh, kita nenek ambil aja tempat duduk ya, gua kabur.
Kok jadi balik lagi sih ah? Males banget ini mah urusannya.
Ya mau nggak mau kita balik lagi daripada tuh nenek-nenek keluar dari cermin terus gentayangan di kampung ini.
Terus neror warga kampung sini kan bisa bahaya.
Ya wes, cepetan sana.
Itu buat apaan?
Pakai ini.
Cerminnya kamu tegrep, cerminnya itu jangan sampai kelihatan, nanti kalau sampai kelihatan.
Bahaya, nenek-neneknya bisa keluar lagi.
Mau aku. Bang, yang megang kainnya siapa?